Suhu udara di Semarang sangat panas selama sepekan terakhir.
Cuaca panas sudah dapat dirasakan sejak pukul 9 pagi hingga pukul 3 sore.
Akibatnya, banyak warga memilih membatalkan rencana keluar rumah.
Mereka yang beraktivitas di luar rumah seperti wisatawan juga memilih berteduh di area taman.
Seperti yang terlihat di kawasan Kota Lama Semarang ini.
Sama kota saya lebih panas Semarang, Pak.
Karena saya dari kota saya itu agak lebih dingin kalau jam segini tuh.
Memang panas, cuman lebih panas ke Semarang itu.
Panas, cuman kalau dibilang panas Semarang sih hampir semua kota panas. Ya.
Apa ya, nambah panas saja.
Petugas Stasiun Klimatologi Semarang menyatakan,
Panas ekstrim yang melanda kota Semarang dengan suhu lebih dari 37 derajat Celcius ini.
Sisi matahari yang berdekatan dengan Khatulistiwa.
Kondisi ini akan terus berlangsung hingga akhir Oktober nanti.
Panas, sekarang memang kita di dalam puncak kulminasi atas istilahnya.
Jadi matahari berada dekat dengan khatulistiwa, termasuk dekat dengan Semarang.
Dan itu memang kita rasakan banget sih.
Dan itu sebenarnya kalau kita mengatakan ekstrim.
Data dari BMKG belum sampai ekstrim.
Memang itu wajarnya Semarang.
Sewajarnya Jawa Tengah pada bulan Oktober ini suhu akan terasa panas sekali.
Di Semarang, masa kemarau dengan panas ekstrim ini.
Sempat memicu terjadinya kebakaran di TPA Jatibarang beberapa waktu lalu.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.